Memasuki edisi ke-13, Japfa Chess Festival kembali akan mempertandingkan 12 nomor pertandingan.
Salah satu nomor yang dipertandingkan adalah nomor kelompok umur 10 tahun, 14 tahun, hingga 18 tahun putra dan putri.
Dengan konsep festival, event ini juga diikuti oleh pemain-pemain catur amatir hingga level Grandmaster.
Sebagai partai utama akan bertanding Women Grandmaster asal Indonesia Dewi AA Citra.
Yang akan berhadapan dengan Women Grandmaster asal Vietnam, Nguyen Thi Mai Hung.
Di Asian Games Hangzhou yang baru lalu, Nguyen Thi Mai Hung sukses menundukkan pecatur Indonesia Umi Fisabilillah di nomor beregu.
Karena kemarin kita kebetulan pas match lawan Vietnam kita kalah, jadi saya sangat semangat untuk bisa membalas yang kekalahan kemarin.
Untuk seberapa optimis, saya sangat optimis, harusnya bisa sih dengan persiapan yang cukup matang harusnya bisa memenangkan match ini.
Berbeda dengan edisi-edisi sebelumnya, Java Chess Festival tahun ini akan menampilkan robot catur hasil kerjasama dengan Universitas Gunadarma.
Robot catur ini juga sudah pernah diuji coba melawan Grandmaster Susanto Megaranto dan rencananya akan terus dikembangkan.
Hingga nantinya bisa dimanfaatkan untuk menjadi lawan latih tanding bagi para pecatur.
Tapi kalau robot ini lebih untuk supaya menarik pengunjung, pengunjung juga bisa main.
Tadi kalau ada pertanyaan ini membantu nggak ya?
Pasti positif begitu.
Tetap catur itu olahraga yang sangat konservatif, olahraga yang tidak bisa dipus seperti olahraga fisik lainnya, ini tetap harus ditekuni dan melewati tahapan.
Berhadiah total sebesar 265 juta rupiah, festival catur ini juga akan menampilkan pertandingan catur kilat secara online.
Antara Women Grandmaster asal Filipina Janelle Mae Frayna versus pecatur Indonesia Theodora Walukow.
Erlangga Wisnuaji, Andriawan Saputra, Jakarta.